Di pasar tradisional Sentosa Baru Medan pada Rabu, harga daging sapi tembus Rp130 hingga Rp140 ribu.
Naik dari harga normal Rp120.000 per kilogram.
Begitu juga dengan daging ayam dijual Rp28 hingga Rp30.000 per kilogram.
Harga telur ayam juga naik Rp200 hingga Rp300 per butir.
Disusul beras medium di harga Rp12.500 hingga Rp13.000 per kilogram setelah sempat turun ke harga Rp12.000.
Sedangkan sejumlah kebutuhan pangan lainnya terpantau stabil.
Seperti minyak goreng Minyak Kita yang dijual sesuai harga eceran tertinggi Rp14.000 per liter.
Bawang merah dan bawang putih juga stabil Rp30.000 per kilogram.
Akhirnya semua naik lah, ikan naik ya.
Yang nggak naik itu bumbu-bumbuan kayaknya.
Harapannya kalau bisa ya harganya ya stabil.
Ataupun ya menurun lah supaya masyarakat bisa makan yang enak.
Rabu pagi Presiden Joko Widodo didampingi Menteri Perdagangan Zulkifli Hasan.
Penjabat Gubernur DKI Jakarta Heru Budi Hartono.
Mengunjungi Pasar Rawamangun dan Pasar Johar Baru, Jakarta Pusat.
Menurut Jokowi, selain stok bahan pokok yang cukup,
Harga bahan pangan seperti
Beras, telur ayam hingga bawang banyak yang turun.
Jokowi berharap penurunan harga bahan pokok dapat memperkuat daya beli rakyat.
Kita lihat tadi urusan pasokan tidak ada masalah.
Harga juga justru banyak yang turun.
Kira ini baik, sesuai dengan pantauan BPS kemarin memang terjadi Deflasi. deflasi.
sementara itu pedagang mengaku penurunan harga bahan pokoknya
Harga bahan pokok seperti telur ayam memang mengikuti harga dari distributor.
Yang turun menjadi Rp26.500 per kilogram.
Namun yang perlu diantisipasi adalah permintaan yang cenderung meningkat pada saat Lebaran.
Kalau buat Lebaran kan biasanya kalau buat zakat itu permintaan lebih banyak ya dari.
Dari yang sekarang.
Jadi kalau buat takutnya ya harga-harga beras naik lagi.
Mudah-mudahan sih aman-aman aja ya.
Sama sama harga-harga yang sekarang.
Selain mengecek stok dan harga bahan pokok menjelang Lebaran di pasar,
Jokowi juga membagikan bantuan langsung tunai kepada para pedagang sebesar 1,2 juta rupiah per orangnya.
Tim Liputan CNN Indonesia.